Forum Ulama dan Habib atau FUHAB Jakarta menyatakan dukungan kepada pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor urut 3 Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Dalam pertemuan itu, Fuhab juga mengundang Ketua Tim Pemenangan Agus Yudhoyono, Silviana Murni, Nahrawi Ramli.
Sebagai organisasi berbasis agama Islam di putaran pertama, Fuhab tidak menentukan sikap dan hanya meminta anggotanya memilih paslon nomor urut 1 atau 3.
Tetapi kini Fuhab meminta anggotanya memilih pasangan Anies Sandi di putaran kedua Pilkada DKI Jakarta yang akan digelar April mendatang.
Dalam acara tersebut turut hadir Ketua Tim Pemenangan Agus Silvi Nahrawi Ramli yang juga penasehat Bamus Betawi dan Ketua Umum Forkabi.
Visi misi kedua pasangan calon tersebut dibahas dan dilihat kemungkinannya untuk bisa disinergikan.
Namun untuk sinkronisasi visi misi tersebut masih harus dilakukan.
Bukan pertemuan tingkat teknis.
Perlu tegaskan bahwa pertemuan ini bukan pertemuan pasangan 1 dan 3 ya.
Ini adalah perforum yang diselenggarakan oleh FUHAB dan FUHAB secara khusus mengundang Pak Nahrawi dan Pak Nahrawi hadir.
Tapi ini bukan bicara tentang penggabungan 1 dan 3.
Ini bicara tentang dukungan dari Fuhab untuk kita.
Dan di antaranya adalah ulama dan habaib yang kemarin mendukung pasangan nomor 1.
Sekarang bergabung ke nomor 3.
Forum Ulama dan Habaib atau FUHAB meminta semua anggotanya memilih calon gubernur dan wakil gubernur nomor urut 3.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno dalam Pilkada DKI Jakarta putaran kedua.
Fatwa tersebut dikeluarkan para ulama usai pertemuan dengan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Di dalam ada kesepakatan bahwa Forum Ulama Habaib sudah memutuskan berdasarkan rapat-rapat terdahulu.
Musyawarah dan mufakat selalu begitu.
Sifatnya di Fuhab.
Bahwa Forum Ulama Habaib Jakarta, Forum Ulama Habaib Indonesia akan mendukung Saudara Anies Baswedan dan Saudara Sandiaga Uno sebagai gubernur dan calon gubernur DKI.
Tentu saja kami anggota, saya sebagai anggota yang juga sekaligus menjadi majelis tinggi yang memberikan pertimbangan-pertimbangan dan semua anggota di Jakarta ini akan taat.
Karena prinsipnya itu adalah sudah.